Pasangan suami istri Wali Hasmi dan Normawati, warga Kelurahan Seikera Hilir 2, Kecamatan Medan Perjuangan, Medan,
Sudah menyetorkan ongkos naik haji sebesar 25 juta rupiah per orang.
Mereka mendapat kesempatan menunaikan ibadah haji pada 2020.
Tetapi pandemi membuat rencana berhaji tertunda.
Tahun berikutnya, niat mereka menunaikan rukun Islam kelima itu belum juga bisa terlaksana.
Pada 2022, Wali Hasmi dan Normawati kembali mendapat kesempatan untuk menunaikan ibadah haji.
Tetapi, kali ini sang suami terganjal aturan calon haji tidak boleh berusia di atas 65 tahun.
Meskipun sang istri yang berusia 61 tahun tidak terkena aturan itu.
Keduanya sepakat untuk menunggu hingga 2000.
Kini nama mereka telah terdaftar sebagai penerima porsi haji tahun ini.
Namun, usulan kenaikan biaya perjalanan ibadah haji atau BIP.
2023 menjadi 69 juta rupiah.
Membuat rencana mereka terancam gagal untuk keempat kalinya.
Wali Hasmi dan Normawati mengaku tidak mampu membayar biaya tambahan. Narik dirilah, narik diri mungkin tak bisa haji kecil umroh. Karena tak mungkin lagi situasi ekonomi yang
Sekarang ini yang pada menjualin sudah. Macam mana lagi 69 juta. Bagaimana pemerintah?
Uang untuk ongkos naik haji dikumpulkan Normawati dari usaha warung makan kaki lima.
Jalan HM Yamin Medan, ditambah pendapatan Wali Hasmi sebagai juru dakwah.
Namun, pandemi membuat warung makan Normawati gulung tikar.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Medan, Sumatera Utara.